Pemerintah menargetkan pertumbuhan ekonomi di kisaran 5,4 hingga 6,1% dalam rancangan anggaran pendapatan dan belanja negara 2018.
Dilansir cnnindonesia.com, Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan,
Sasaran pertumbuhan yang lebih tinggi ini diarahkan untuk mendorong pemerataan pertumbuhan di kawasan timur, perbatasan, dan pertumbuhan kawasan yang masih tertinggal.
Sementara itu untuk inflasi, pemerintah menargetkan di kisaran 3,5% plus minus 1%.
Target ini lebih rendah dibandingkan sasaran tahun ini di level 4% plus minus 1%.
Dan berikut rancangan anggaran pendapatan dan belanja negara 2018 selengkapnya.
Baik, kalau kita perhatikan rancangan APBN 2018, laju produk domestik bruto diperkirakan tadi juga sudah berada pada level 5,4 hingga 6,1%.
Sementara inflasi ditargetkan akan pada
Sementara nilai tukar ini sepertinya antara optimis realis, yaitu pada level 13.500 hingga 13.800 per dolar Amerika Serikat.
Dan selanjutnya yang menarik ini ialah mengenai lifting minyak dan gas bumi.
Ini mencapai 1,9 juta hingga 2 juta barel per hari, walaupun memang sepertinya masih akan diprediksi bahwa lifting minyak bumi ini juga akan kembali lebih rendah.
Sehingga kalau kita
Perhatikan mungkin nanti akan ada perubahan lagi, tetapi salah satu faktor yang juga cukup membuat optimisme ini ialah bagaimana rating Standard & Poor's yang telah dikeluarkan ini sepertinya akan berdampak pada laju PDB yang cukup optimis berada pada level 5,4 hingga 6,1%.